Lantas bagaimana suasana terkini di kota Gaza, Palestina pasca serangan udara yang dilancarkan oleh Israel di perbatasan?
Sudah ada bersama kami warga negara Indonesia Abdillah Onim yang tersambung melalui Skype.
Halo, selamat sore waktu Gaza, Bang Onim. Apa kabar?
Ya, selamat sore Mbak Dea. Alhamdulillah sehat walafiat.
Terima kasih Mbak Dea dan teman-teman di CNN serta masyarakat Indonesia.
Alhamdulillah. Bang Onim, boleh dijelaskan, gambarkan kepada kami yang ada di Indonesia, bagaimana dampak serangan udara terhadap kehidupan warga Gaza saat ini?
Ya, Adea, memang sudah sejak 8 hari terakhir pihak Israel rutin atau semakin masif melakukan agresi ke wilayah jalur Gaza yang
Hal ini tentunya disebabkan oleh beberapa persyaratan gencatan senjata yang sampai dengan saat ini memang belum disetujui.
Oleh pihak Israel. Menurut informasi yang saya terima dari pihak pemerintah otoritas Palestina di Jalur Gaza,
Bahwa sampai dengan saat ini memang pasca gencatan senjata yang terakhir pada saat terjadi perang besar-besaran pada 2004.
Itu semua perjanjian atau perjanjian antara pejuang Palestina dengan militer Israel tidak satupun dipenuhi oleh pihak Israel.
Salah satunya adalah pembangunan bandara internasional dan juga apa.
Pelabuhan internasional. Serta sampai dengan saat ini, Dea, memang pintu perbatasan antara Gaza dan Mesir.
Pintu perbatasan antara Gaza dan Israel pun ditutup yang pada akhirnya dia sampai dengan saat ini.
Bantuan kemanusiaan pun sangat minim masuk ke wilayah jalur Gaza. Dengan demikian,
Salah satu yang dilakukan memang satu-satunya alternatif yang dilakukan oleh pejuang Palestina adalah.
Dengan melakukan melontarkan roket ke wilayah Israel.
Agar supaya Israel bisa menepati janji yang telah disepakati oleh kedua belah pihak.
Mengingat ketegangan atau tensi ketegangan semakin tinggi,
Apa yang dilakukan oleh pejuang Palestina untuk bisa membantu rakyat yang terdampak?
Karena bantuan juga semakin menipis, Bang Onim.
Ya, memang sampai dengan saat ini akibat dari serangan Israel tersebut yang tidak hanya serangan dari Israel.
Tetapi memang kedua belah pihak saling baku serang, yaitu dengan menggunakan roket udara.
Yang sampai dengan saat ini memang akibatnya listrik.
Yang tadinya 24 jam sampai dengan saat ini sudah 10 hari listrik di jalur Gaza.
Masuk oleh Israel hanya 2 sampai 3 jam, ini pun tidak tentu.
Dan tentu perlu disampaikan bahwa ini berimbas kepada para pasien.
Ratusan para pasien yang saat ini dirawat di rumah sakit utama.
Salah satunya dari Rumah Sakit Ashifa dan juga di Rumah Sakit Indonesia.
Yang sampai dengan saat ini memang lebih dari 100 para pasien yang dirawat di rumah sakit tersebut.
Alhamdulillah dia sampai dengan saat ini walaupun serangan.
Tidak ada satupun warga Gaza yang meninggal dunia.
Tetapi lebih dari 20 orang warga sipil Gaza yang terkena serpihan rudal dan roket.
Yang pada akhirnya dievakuasi ke beberapa rumah sakit.
Salah satunya di Rumah Sakit Ashifa di Gaza City dan juga Rumah Sakit Indonesia.
Dan tentunya apa namanya, pemerintah otoritas Palestina sudah memprediksi bahwa.
Jika pihak Israel dan juga pejuang Palestina tidak menarik atau menahan diri.
maka diprediksikan akan meningkatkan kekuatan dan kekuatan
Meningkat serangannya antara kedua belah pihak.
Dan sampai ke level serangan besar-besaran antara Israel dan juga pejuang Palestina di Gaza ya.
Kalau warga negara Palestina yang ada di jalur Gaza tidak ada yang terluka ataupun terdampak serangan udara.
Bagaimana dengan teman-teman WNI?
Apakah Anda dengan teman-teman WNI lainnya saling berkomunikasi?
Ya, dia alhamdulillah kebetulan saya sudah 8 hari baru tiba di jalur Gaza.
Dan saat ini sedang menjalani karantina di pusat karantina di jalur Gaza.
Yang memang seluruh warga Gaza yang keluar atau masuk ke wilayah jalur Gaza.
Termasuk warga asing itu harus menempati pusat karantina yang harus dijalani selama 21 hari.
Dan sampai dengan saat ini saya baru menjalani 8 hari, tinggal 11 hari.
Sampai dengan saat ini kami warga negara Indonesia termasuk saya serta anak istri saya.
Alhamdulillah dalam situasi aman dan juga dalam keadaan sehat walafiat.
Kami selalu berkomunikasi dengan teman-teman.
Salah satunya adalah teman-teman dari para relawan yang sedang membangun rumah sakit Indonesia.
Dan dia tentunya sampai dengan saat ini masyarakat Palestina sangat menaruh perhatian kepada masyarakat Indonesia.
Dan mereka berharap karena sampai dengan saat ini memang masyarakat Indonesia lah.
Dan tetap berada di garda terdepan untuk memberikan dukungan untuk masyarakat Palestina ya.
Baik, kami turut berduka cita dan semoga keadaan semakin membaik bagi seluruh rakyat Palestina.
Termasuk teman-teman WNI yang ada di sana.
Semoga Anda selalu sehat, Bang Onim. Terima kasih.